Tak berhenti di 5 orang calon kepala daerah.
Jumat malam KPK kembali menetapkan satu lagi tersangka korupsi.
Yaitu calon gubernur Maluku Utara Ahmad Hidayat Mus.
Sejumlah kalangan menyebut langkah KPK sudah tepat.
Meski pemerintah melalui Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan.
Meminta KPK menunda penetapan tersangka calon kepala daerah.
Mantan Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Abraham Samad.
Di sebuah acara diskusi Sabtu pagi menilai.
Keputusan Komisi Anti Rasuah yang tidak berhenti menersangkakan calon kepala daerah.
Terduga korupsi sudah tepat.
Hanya saja, cara Ketua KPK Agus Raharjo melempar wacana ke publik.
Terkait calon tersangka lainnya bisa berdampak negatif.
KPK tidak boleh mundur dengan adanya intervensi-intervensi tanda kutip.
Yang ingin mencampur adukan antara penegakan hukum dengan politik.
Apa itu mencampur adukan penegakan hukum dengan politik?
KPK harus diminta untuk menunda ya, proses penegakan hukum karena adanya pilkada.
Itu tidak boleh sama sekali bahwa kalau memang alat buktinya sudah terpenuhi.
Sudah firm, ya, maka tidak boleh ada penundaan.
Karena kalau ada penundaan, maka yang terjadi bisa ada penghilangan barang bukti.
Politisi PDI Perjuangan Masinton Pasaribu menyebut KPK jangan berwacana dalam penegakan hukum.
Kalau mau tersangkakan, tersangkakan.
Nggak perlu gembar-gembor.
Gitu loh. Istilahnya kalau anak sekarang bilang tuh woles aja woles, slow slow gitu loh. Nggak perlu.
Nggak perlu harus gembar-gembor.
Kekuatan hukum itu di alat bukti.
Sepanjang dia memiliki dua alat bukti, sudah.
Calon Gubernur Maluku Utara Ahmad Hidayat Mus yang disokong Golkar dan P3.
Ditetapkan sebagai tersangka atas kasus pembebasan lahan bandara di Kabupaten Sula pada 2009.
Penetapan ini diharapkan tidak mempengaruhi tahapan Pilkada Maluku Utara.
Peraturan KPU, status calon yang menjadi tersangka tetap sah sebagai peserta pilkada.
Dan tidak bisa diganti selama belum ada kekuatan hukum tetap dari pengadilan.
Ini memberi pelajaran sekaligus dalam tanda kutip hukuman bagi siapa pun.
Pertama, bagi partai politik.
Mestinya di dalam undang-undang itu sudah disebutkan.
Kalau mau mengusung pasangan calon.
Itu harus dilakukan dalam mekanisme yang demokratis dan terbuka.
Seharusnya publik diberi kesempatan untuk memberi pendapat, tanggapan, kami mau ngusung ini.
Ada nggak catatan-catatannya?
Ada nggak kemungkinan-kemungkinan di tengah jalan dia jadi tersangka?
Sebelum Ahmad Hidayat Mus, KPK juga sudah menjerat 5 calon kepala daerah lainnya.
Yang akan berlaga di Pilkada serentak 2018 dalam kurun waktu kurang dari 2 bulan.
Empat orang di antaranya diciduk dalam operasi tangkap tangan.
Mahardika Utama, Jakarta.
Ya, KPK kembali menetapkan calon kepala daerah sebagai tersangka dalam kasus korupsi.
Penangkapan ini pun menambah daftar panjang calon kepala daerah yang terjaring oleh Komisi Anti Rasuah.
Langkah KPK yang belakangan rajin menangkap para peserta pilkada pun menuai komentar.
Termasuk kekhawatiran KPK menjadi senjata politik di tahun politik.
Benarkah ada potensi besar?
KPK justru menjadi alat politik.
Kita akan bahas malam hari ini.
Di studio saya sudah bersama dengan Bang Febri Henry, Koordinator Divisi Investigasi dari ICW.
Selamat malam, Bang Febri.
selamat malam bang rekha
Terima kasih sudah hadir di Prime News, Bang Febri.
Dan kami juga masih mencoba untuk menghubungi TB Aceh Hasan Syadzili.
Anggota Komisi 3 DPR dari fraksi Partai Golkar yang masih dalam rapat pleno Partai Golkar.
Di lokasi malam hari ini. Saya ingin ke Bang Febri langsung tentu saja.
Bang Febri, KPK menangkap peserta pemilu ya.
Calon-calon kepala daerah di tahun politik.
Ini kemudian menuai kecurigaan lah begitu atau kekhawatiran bahwa jangan-jangan.
Banyak menjaring kepala daerah peserta pilkada di tahun politik ini.
Bisa juga ditarik kemudian KPK menjadi alat politik ketika di tahun politik ini.
Bagaimana teman-teman ICW melihat ini, Bang Febri?
Ya, kalau menurut kami ya KPK kan sudah memiliki aturan internal.
Punya prosedur yang sudah ketat.
Jadi kalau sudah menetapkan tersangka artinya mereka sudah mengantongi dua alat bukti.
Tidak ada, kalau menurut kami sulit kalau seandainya ada embel-embel yang lain.
Kami melihat bahwa ini murni proses hukum.
Begitu. Dan kita lihat juga ya akan sangat sulit.
Bahwa mungkin barangkali memang betul bahwa penegakan hukum memiliki implikasi politik.
Tapi untuk proses hukum di KPK, ya kita tahu misalkan ada pejabat daerah.
Ada segala macam ketika ditetapkan tersangka, kemudian ada kekosongan jabatan.
Ada segala macam begitu. Itu implikasi politik.
Tapi yang paling penting itu bahwa penetapan tersangka itu tidak didesain sedemikian rupa.
Sehingga itu desainnya itu memang untuk kepentingan politik.
Kalau di KPK menurut kami tidak.
Jadi profesional saja begitu ketika sudah ada dua alat bukti minimal ya penegakan hukum diberlakukan.
Ya, menurut kami begitu.
Jadi sesuai dengan aturan yang ada, prosedur yang ada, ya sudah.
Kalau memang sudah mengantongi dua alat bukti ya sudah selesai.
Baik, bahwa kemudian kita sempat juga dibingungkan ya dengan pernyataan Ketua KPK Agus Raharjo mengatakan bahwa.
Belum ada, katakanlah belum ada bukti, tapi kemudian Ketua KPK sudah mengatakan.
Akan ada banyak kepala daerah yang akan ditangkap begitu untuk tahun politik ini.
nah ini kan kemudian menuai asumsi

Yang lain ya, Bang Febri, bahwa jangan-jangan memang KPK ini mengincar kepala daerah untuk kepentingan politik yang lain begitu.
Nah, kalau itu memang menurut kami kurang tepat ya.
Tidak bisa sebuah proses hukum, terutama dalam konteks pilkada sekarang, konteks elektoral sekarang, itu disampaikan hal seperti itu.
Cukup kalau proses hukum berjalan sunyi gitu, sepi begitu, tapi ketika memang ada.
Sudah ada dua alat bukti, sudah tetapin tersangka.
Kalau setelah penetapan tersangka kemudian ada implikasi politik, ya itu usulan lain.
Asal jangan memang sejak awal itu tidak diarahkan untuk menetapkan tersangka.
Ya, dipaksakan gitu prosesnya naik ke penyidikan, dipaksakan harus ada tersangka begitu.
Itu menurut kami kurang pas.
Nah, ini kan kemudian menjadi dasar sejumlah beberapa politisi Senayan ya, katakanlah ada Bang Sinton begitu.
Yang mengatakan ini KPK kok agak ribet begitu karena kemudian mewacanakan tapi sebenarnya belum ada penangkapan.
Nah, ini kemudian kita asumsikan di tahun politik ini jangan-jangan memang masuknya ke situ ini, Bang Febri.
Kalau teman teman ICW tidak juga melihat ada potensi itu ya?
Kalau kami memang kami kritik juga ke ketua KPK.
Janganlah ketua KPK belum masuk proses penyidikan, belum ada tersangka, tapi sudah menggembar-gemborkan.
Ke media begitu.
Karena nanti isu itu kan bisa digoreng di daerah begitu.
Nah, terkait dengan tadi siapa tuh, Masinton ya.
Sebenarnya juga kan politisi ini kadang kadang kan kurang konsisten juga.
Kenapa kurang konsisten, Bang Febri?
Pemilihan gubernur DKI Jakarta kemarin.
Ya kan juga ada itu kasus korupsi terkait dengan calon gubernur yang diusut sama penegak hukum yang lain.
Tapi kenapa nih politisi-politisi yang sekarang mengkritik KPK itu justru pada saat itu tidak bersuara begitu.
Ya, kami tidak pernah dengar itu bahwa penegak hukum itu dikritik.
Oh, taruh dulu proses hukumnya dihentikan dulu, ditunda dulu sampai pilkada pilgub DKI selesai.
Kenapa kok tidak seperti itu waktu itu?
Kalau sekarang baru begitu ya?
Kalau sekarang ketika KPK mau menetapkan tersangka dalam konteks pilkada baru rame begitu.
Kenapa nggak konsisten mereka?
Tapi memang KPK kira-kira menurut Anda memang.
Mengincar kepala daerah di tahun menjelang pilkada dan juga pilpres ini?
Di satu sisi memang ada juga dipertimbangkan calon calon kepala daerah yang bermasalah, terutama yang terseret kasus korupsi atau yang melakukan praktik korupsi.
Itu diberi hukuman oleh pemilih.
Supaya nanti ke mereka yang terseret kasus korupsi dan kemudian terbukti di pengadilan itu tidak terpilih sebagai kepala daerah.
Kalau nanti mereka terpilih jadi kepala daerah, maka jadi sulit nanti masyarakat yang rugi, masyarakat pemilih yang rugi.
Jadi mungkin barangkali ya sepanjang informasi memang cukup kuat begitu ya, masyarakat juga punya hak untuk mengetahui informasi tentang calon kepala daerahnya itu apakah bersih korupsi atau tidak begitu.
Apakah mereka layak jadi pemimpin atau tidak begitu. Apakah mereka bakal tersangkut kasus hukum atau tidak.
Jadi kalau seandainya nanti mereka terpilih tapi kemudian tersangkut kasus hukum, kan yang rugi itu rakyat di daerah itu sendiri.
Dan juga ya masyarakat daerah itu juga karena pemimpinnya tersangkut kasus korupsi atau ditahan atau dan segala macam.
Oke, kalau dari teman-teman ICW, Bang Febri, bagaimana kemudian KPK harus bisa fokus ketika memang harus melakukan penegakan hukum terhadap

Tapi kemudian bisa lepas dari kekhawatiran ini dikaitkan dengan tahun politik.
Jangan-jangan kemudian KPK menangkap seseorang calon kepala daerah karena memang untuk menjatuhkan citra partai tertentu atau menjatuhkan calon kepala daerah tersebut.
Nah, bagaimana kemudian KPK ini bisa satu sisi kita dukung KPK untuk menegakkan hukum.
Namun di sisi lain jangan sampai ada kecurigaan dari masyarakat bahwa ini ditarik ke kepentingan tahun politik juga.
ya ikut saja prosedur yang ada sesuai dengan puhab begitu
Saja prosedur yang ada sesuai dengan KUHAP begitu.
Jangan memikirkan efek politiknya, begitu.
Bahwa itu ada implikasi politik, iya.
Implikasi politik udah pasti ada ya.
Karena pelaku pelaku korupsi adalah pemegang kekuasaan politik ya.
Baik di negara maupun.
Jadi kalau menurut kami silahkan jalankan proses penyelidikan ya.
Full bucket misalnya segala macam begitu.
Tapi tidak perlu diumbar ke media, tidak perlu diumbar ke publik begitu.
Tapi ketika sudah ada tersangka, umumkan saja.
Kalau memang harus diumumkan, diumumkan begitu.
Jangan ngomong ke media sebelum itu terjadi kemudian menimbulkan satu persepsi yang lain.
Ya, misalkan yang sudah ada misalnya beberapa.
Kemarin yang Jumat malam itu sudah ada juga tuh di daerah-daerah itu sudah muncul.
Wah, si ini bakal jadi tersangka, si ini bakal jadi tersangka.
Nah, kalau nanti seandainya sudah beredar atau istilahnya digoreng gitu, kata kutip di daerah, ternyata KPK tidak menyatakan tersangka.
Nah, ini kan jadi.
Jadi masalah ya bang?
Jadi lebih baik kalau memang sudah jadi tersangka, udah umumkan saja.
Jangan tunggu-tunggu, jangan tunda-tunda, segera begitu.
Tapi kalau belum, jangan juga disampaikan ke publik begitu.
Ini yang kemudian menjadi sorotan ICW ya, kalau memang KPK ingin menetapkan tersangka terhadap calon kepala daerah.
Tapi kemudian Bang Febri, kita juga dihadapkan dengan aturan bahwa calon kepala daerah jika kemudian belum punya status hukum yang tetap ya, masih tersangka, ini masih boleh juga Bang Febri.
Nah, ini kalau menurut kami agak dilematis ya.
Di satu sisi kan memang karena belum ingkrah status dia sebagai.
Dia terseret hukum. Jadi soal tersangka dia, apakah dia bisa dicabut statusnya sebagai calon kepala daerah?
Saya memandang mungkin sebaiknya ditanya juga ke dia gitu, apakah memang dia bersedia dikualifikasi ya.
Terus kemudian juga ya kita juga.
Kalau seandainya pemilu atau elektoral kita tidak ada calon calonnya, itu kan juga agak aneh juga begitu.
Jadi kemungkinan juga bisa dibuka ada calon pengganti.
Tapi juga ini perlu dilihat juga apakah itu sesuatu yang dimungkinkan begitu.
Kan sudah mengeluarkan uang yang banyak untuk melaksanakan pilkada dan segala macam.
Tapi calonnya tidak ada gitu karena ditangkap oleh KPK.
Artinya panjang mengenai itu pembahasannya?
Menurut kami cukup panjang dan cukup dilematis juga.
Bisa diajukan ke judicial review kan Bang Febri, teman-teman ICW melakukan itu tidak?
Kami belum memikirkan itu lebih lanjut begitu ya.
Tapi menurut kami ya untuk sementara waktu memang ya kalau sudah ditahan KPK ya ditahan.
Proses pilkada tetap jalan begitu.
Baik Bang Febri, saya ingin langsung ke Kang Ace Hasan Syadzili, TBAC Hasan Syadzili.
Dari anggota Komisi 3 DPR RI dari fraksi Partai Golkar. Selamat malam, Kang Aceh.
Ya.
Selamat malam, Mas Reinhardt.
Baik, Kang Aceh, baik, baik, terima kasih.
Kang Aceh sudah mau bergabung bersama kami di Prime News di sela-sela rapat pleno Partai Golkar.
Kita bicara mengenai kemudian KPK di tahun politik yang menangkap sejumlah calon kepala daerah peserta pilkada.
Termasuk kemarin Cagup Maluku Utara yang kebetulan adalah kader dari Partai Golkar, Kang Aceh.
Ada kemudian apa namanya kalau kita sebut ini sebagai suatu kekhawatiran ya Kang Aceh bahwa di tahun politik ini KPK menangkap peserta pilkada.
jangan jangan ada perubahan
Jangan-jangan ada potensi ini menjadi senjata politik atau KPK menjadi alat politik.
Kang Aceh melihat hal yang sama tidak bahwa ini potensinya cukup besar ke arah sana, Kang?
Ya, sebetulnya salah satu di antara argumentasi kenapa pada pertemuan rapat gabungan.
Antara Komisi 2, Komisi 3, kemudian pihak Kejaksaan Agung.
Kepolisian, KPU, Bawaslu, serta KPK. Memang ada semangat waktu itu disepakati kita untuk melakukan.
Menghentikan proses hukum terkait dengan penetapan selama proses penetapan kepala daerah begitu.
Nah, ini dilakukan dalam rangka supaya proses hukum tersebut tidak mengganggu.
Proses tahapan pilkada, kecuali waktu itu disepakati soal OTT ya.
Namun demikian, dalam proses perkembangan selanjutnya, memang kalau OTT kita bisa memahami ya.
Kenapa? Karena kan proses hukum tersebut dilakukan, tidak bisa juga proses hukum itu terhalangi disebabkan karena.
Karena pilkada begitu.
Namun demikian, kasus yang dialami oleh Pak Ahmad Hidayat Mus kemarin.
Itu kan sebetulnya kasus lama ya.
Ketika beliau tahun 2005 sampai 2010 menjadi kepala daerah bupati di Sula begitu.
Nah, pertanyaan kami juga sempat menggelitik, walaupun kami sesungguhnya juga menyerahkan kepada
KPK sendiri untuk memproses secara hukum. Namun demikian, kenapa kasus tersebut baru muncul pada saat sekarang ini?
Buat Partai Golkar sebetulnya kita sangat prihatin dengan kasus yang dialami oleh Pak Ahmad Hidayat Mus tersebut.
Namun demikian kami bernilai bahwa penetapan tersangka yang dilakukan pada kasus yang sudah lama.
Dan baru kemudian sekarang diangkat kembali, tentu itu kan menjadi pertanyaan gitu.
Yang kedua, penyebutan pernyataan Ketua KPK bahwa akan ada calon kepala daerah yang Akan libatkan di sini. Petani, nelayan, buruh, pekerja, media, dan pendidikan khusus. Bekerja sama dengan ormas-ormas eksternal dan mengkoordinasikan ormas-ormas keagamaan, petani, nelayan, media, dan pendidikan khusus. ditetapkan sebagai tersangka.
Tentu itu kan membentuk satu opini begitu ya.
Nah, seharusnya kita berharap bahwa.
Kalau memang mau ditetapkan sebagai tersangka, ya tetapkan saja sebagai tersangka tanpa harus dikait-kaitkan dengan proses politik begitu. Oleh.
Karena itu Baik, Kang Aceh, kami harus jeda dulu, Kang Aceh. Nanti kami akan lanjutkan ke Kang Aceh langsung nanti setelah usai jeda kami akan segera kembali. Tetap bersama.

Di tahun politik ini KPK masuk menjadi kepentingan politik karena ada pilkada serentak dan apalagi isunya adalah KPK akan banyak mengincar para calon kepala daerah begitu di daerah. Iya, anggapan bahwa di tahun politik memunculkan berbagai macam
Penilaian bahwa proses hukum yang terjadi terhadap calon kepala daerah ketika sudah masuk.
Dalam tahapan pilkada, tentu publik pasti akan menilai juga dalam tataran yang berbeda-beda begitu ya. Dan oleh karena itu saya kira itu tidak bisa dihindari. Hanya sekali lagi bagi Partai Golkar proses yang

Mengintervensi proses hukum, dan oleh karena itu kami selalu menyampaikan kepada calon kepala daerah dari kader partai kami untuk memang menghormati proses hukum.
Kader Partai Golkar yang sekarang menjadi calon kepala daerah agar menjauhi tindakan.
Tindakan yang melanggar undang-undang. Nah, itu upaya dilakukan oleh kami, dilakukan secara serius oleh Partai Golkar.
Tapi begini ya, Mas Rehat ya, yang harus kita pikirkan kan.
Sebetulnya adalah bagaimana proses dari tahap pilkada yang sudah pada tahap kampanye tersebut.
Diakibatkan karena proses hukum ya yang dialami oleh calon kepala daerah.
Kan sebetulnya masyarakat juga yang dirugikan.
Ya kan? Bagaimana yang saya maksud dirugikan?
Kalau misalkan masyarakat dihadapkan pada pilihan calon kepala daerah yang bermasalah secara hukum.
Maka kan seharusnya dicari solusi.
Agar persoalan tersebut gitu ya dicarikan solusi yang terbaik.
Kami tadi di dalam rapat harian terbatas sudah menyepakati untuk mendorong.
Agar pemerintah membuat perpu tentang pergantian calon kepala daerah yang menghadapi masalah hukum.
Ya, karena kan tidak mungkin juga calon kepala daerah terkena hukum.
Lalu dibiarkan untuk tetap mencalonkan diri.
Karena kan yang rugi juga masyarakat begitu.
Jadi itulah yang kemudian menjadi concern ya dari Anda dan juga Partai Golkar.
Bagaimana kemudian ada perpu ya yang bisa mengatur itu karena lagi-lagi masyarakat yang dirugikan.
Kang Aceh. Tapi gini, kalau ya baik Kang Aceh, kalau untuk kasus yang untuk calon gubernur Maluku Utara.
Ada fakta integritas antara Partai Golkar dengan KPK begitu untuk kemudian kalau saya tidak salah.
Kalau ada kader.
Bermasalah ini akan langsung dihentikan.
Kalau untuk kasus yang ini bagaimana, Kang Aceh?
Ya, problemnya kan sekarang undang-undang tidak membolehkan kita untuk mengganti calon kepala daerah tersebut begitu.
Ya, undang-undang pemilu, sorry, undang-undang pilkada menyatakan bahwa calon kepala daerah yang telah ditetapkan sebagai calon kepala daerah, ya.
Masih boleh.
Kecuali karena meninggal dunia.
Ya, itu tidak boleh menurut undang-undang.
Oleh karena itu kan kita minta supaya dilakukan apa yang disebut dengan Perpu tersebut gitu.
Baik, baik, baik Kang Aceh.
Ya, baik Kang Aceh, di studio ini ada Bang Febri juga dari teman-teman ICW.
Saya ingin minta tanggapan dari Bang Febri, bagaimana Bang Febri? Apa yang kemudian disampaikan oleh Kang Aceh?
Ya, memang yang perlu juga diperhatikan oleh partai politik adalah juga mungkin bertanya kepada KPK.
Apakah calon-calon yang akan diajukan sebagai calon kepala daerah itu adalah calon yang bermasalah nggak dengan proses hukum di KPK.
Atau berpotensi begitu ya, akan terjerat oleh kasus korupsi.
Ya, sama seperti dulu pada Pak Jokowi ketika membentuk kabinet kerja pertama kali bertanya kepada KPK apakah ini calon-calon ini punya masalah hukum atau tidak.
Itu mungkin barangkali supaya nanti ada kepastian juga di partai.
Bahwa calon yang dia ajukan ini tidak akan bermasalah dengan proses hukum di KPK pada satu saat begitu.
Kalau menurut kami juga sebenarnya bisa dipahami juga bahwa KPK ingin mengumumkan tersangka menjelang pilkada karena memang.
Ya seperti yang saya sampaikan tadi bahwa jangan sampai juga nanti masyarakat tidak terinformasi dengan baik.
Bagaimana track record kepala daerahnya begitu.
Jangan sampai juga nanti kepala daerah yang terpilih.
Itu justru bermasalah dengan kasus korupsi di kemudian hari.
Itu mungkin barangkali.
Kalau soal penggantian di tengah jalan ya, kan masalahnya kan di undang-undang pilkada itu.
Tidak bisa mengganti calon kepala daerah.
Yang tadi juga sempat disinggung oleh Kang Aceh.
Ya, itu kan kawan-kawan di DPR yang membuat undang-undangnya ya.
Nanti ya dikembalikan ke sana lagi kan begitu.
oke baik saya ingin langsung kembali ke kang aceh karena tidak banyak waktu di sini

Tidak banyak waktu dari Kang Aceh saya tahu.
Kita coba minta pendapat kembali.
Kang Aceh, ini kan memasuki tahun politik ya.
Ada gelaran pilkada menuju ke pileg dan juga pilpres 2019.
Kalau tadi Bang Febri mengatakan.
Untuk KPK asal profesional punya dua alat bukti, ya proses hukum berjalan.
Jangan dikaitkan ke masalah politik begitu.
Nah, kalau menurut Anda, Kang Aceh,
Bagaimana kemudian KPK atau penegakan hukum di tahun politik ini?
Jika menyasar kepala daerah bisa berjalan.
Tanpa kemudian ada kecurigaan bahwa ini.
Bisa jadi menjadi proyek politik begitu.
Ataupun senjata politik?
Ya, buat Partai Golkar sendiri.
Kita sangat memahami langkah yang dilakukan oleh KPK.
Karena itu adalah bagian dari proses penegakan hukum.
Namun demikian, ketika muncul ya masalah yang dihadapi oleh Pak Ahmad Hidayat Mus ya.
Yang kasusnya terjadi.
Waktu beliau menjadi bupati tahun 2005 sampai 2010.
Itu kan apa namanya, kasus lama kemudian diangkat.
Dan pada saat sekarang sedang masa dalam tahap pilkada.
Tentu kami merasa bahwa.
Biar publik yang menilai.
Tapi kami juga tidak bisa melakukan intervensi terhadap proses hukum yang terjadi di KPK.
Saya tidak ingin mengatakan demikian.
Silakan saja publik akan menilai begitu ya.
Cuma yang ingin kita tegaskan adalah.
Apa namanya, kok kasus lama diangkat kembali begitu.
Oke, baik, terima kasih.
Kang Aceh sudah bergabung bersama kami di Prime News.
Selamat melanjutkan kembali rapat pleno Partai Golkar.
Kita akan tunggu nanti seperti apa rakernas Partai Golkar.
Setelah rapat pleno yang digelar pada malam hari.
Terima kasih, Kang Aceh.
Anggota DPR dari Komisi 3 dari fraksi Partai Golkar.
Saya ingin kembali ke Bang Febri.
Ini kasus lama kemudian diungkit lagi.
Publiklah yang menilai.
Jangan-jangan betul lagi.
Ini jadi alat politik.
Jadi kemungkinannya kan memang ada dua kalau menurut saya.
Satu, memang sudah lama KPK punya alat bukti.
Dan baru diumumkan sekarang.
Yang kedua, baru sekarang dua alat bukti itu ditemukan.
Nah, kalau menurut saya.
Ya, di konteks ini.
Soal penetapan tersangka ini kan memang ada di internal KPK.
Ya, kewenangan di sana apa alasannya begitu.
Makanya tadi kalau menurut saya sarannya.
Memang sebaiknya partai politik itu mengajukan calon-calon kepala daerah.
Yang diusung masing-masing partai politik kepada KPK.
Apakah calon calon ini bermasalah atau tidak.
Oke baik, Bang Febri terakhir singkat saja.
Di tahun politik.
Jika emang kemudian ingin mengincar calon kepala daerah.
Bagaimana KPK secara profesional bisa bertindak?
Kalau menurut kami ya.
Ketua KPK atau juga komisioner yang lain.
Tidak perlulah menyampaikan bahkan mengusut segala macam.
dalam.

sebelum masuk tahap penyidikan dan ada tersebut
Belum masuk tahap penyidikan dan ada tersangka.
Kalau sudah mengantongi dua alat bukti.
Masuk tahap penyidikan dan tersangka.
Silahkan diumumkan begitu.
Jangan di awal.
Karena kalau di awal nanti ribut begitu ya.
Dan ya seperti yang saya sampaikan tadi.
Itu digoreng di tingkat pemilihnya.
Tapi ini kan katanya alasannya mengingatkan begitu.
Supaya jangan sampai ada kepala daerah ataupun parpol.
Juga sanksi sosial bagi parpol itu.
Jangan sampai kemudian mengusung kepala daerah yang bermasalah.
kalau didetapkan tersebut
Tersangka sudah penyidikan.
Gak apa-apa. Tersangka sih gak apa-apa. Gitu.
Tapi kan jangan di awal begitu ya.
Kalau di awal nanti kan juga ya seperti tadi.
Jadi bumerang sendiri ya untuk KPK ya?
Kalau kan kemarin Pak Agus kan menyampaikan beberapa kepala daerah.
Sekarang baru satu.
Nah, kita lihat nih.
Ada berapa lagi setelah ini kan begitu.
Jangan sampai juga cuma satu begitu kan.
Kemarin bilangnya banyak.
Nah kan karena ngomong di awal sudah rame.
Terus di akhirnya ternyata tidak ada juga.
Misalnya nggak banyak juga kepala daerah.
Yang ditetapkan tersangka.
Itu yang sebenarnya.
Jadi di daerah juga jadi saling curiga begitu.
akan menjadi tersangka
Dipakai untuk menggunakan.
Menyerang lawan-lawan politiknya.
Di daerah ya?
Di daerah begitu.
Oke, itu yang kemudian menjadi concern dari ICW jika.
Ya kan misalkan saja ya.
Dipanggil saja oleh KPK sebagai saksi.
Oh, itu saja sudah bisa digoreng.
Sudah cukup digoreng dan menurut dugaan kami.
Itu juga bisa mempengaruhi elektabilitasnya.
Oke, baik, kita akan tunggu nanti Bang Febri Henry.
Bagaimana KPK bergerak di tahun politik.
Jika memang ingin melakukan penegakan hukum.
Ya, tentu kita dukung.
Tapi tentu sesuai dengan prosedur.
Jangan sampai justru ini bisa menjadi satu isu lagi ya di masyarakat.
Menjelang tahun politik di pemilihan kepala daerah di tahun 2018.
terima kasih sudah hadir bersama kami di prime news pada malam hari ini